Prabu Amukmarukul mempunyai.
Berjuta-juta siasat Balapati, aku akan menepuk dua nyamuk dalam satu tepukan.
Pajajaran ini. Yunda, siapa orang itu?
Itu suara Selasi.
Raden, sepertinya kita harus menyusul mereka.
Curaling, kamu harus bantu keponakanku dan awas.
Kamu harus melindungi keponakanku dengan segenap jiwamu.
Baik, Gusti Prabu.
Saya akan membantu dengan sekuat.
Ada apa?
Prajurit. Ampun, Gusti Prabu.
Astagfirullahaladzim. Selasi diculik.
Apa yang terjadi? Seorang.
Pendekar bertopeng.
Menculik Selasi. Beberapa prajurit telah melakukan perlawanan namun berhasil kabur.
Dan sedang dikejar oleh Gusti Raden Kian Santang. Kakanda, Kakanda tolong lakukan sesuatu. Kakanda.
Lakukan sesuatu, Dinda mohon. Tenangkan dirimu. Kita akan secepatnya mencari Selasi.
Prajurit, kerahkan pasukan untuk menyusul putraku Kian Santang dan juga putriku Rara Santang untuk mencari.
Bagus. Istana semakin kosong. Nampaknya rencana Raka Amuk Marugul akan berjalan dengan lancar.
Kita kehilangan jejak. Iya, Rai. Kita kehilangan jejak mereka. Sebaiknya kita berpencar.
Yunda, suaranya dari sebelah kanan, Yunda. Iya, kamu benar.
Suaranya bergema ke mana-mana, Yunda.
Baiklah, kalau begitu kita berpencar saja, Yunda. Iya.
Apa yang kalian inginkan dariku? Yang aku inginkan adalah kematianmu.
Agar tahta Pajajaran bisa diserahkan kepadaku.

Dari Telik Sandi bahwa perkampungan telah diserang oleh pasukan kegelapan.
Jaga Dewa Batara.
Keadaan semakin tidak menentu.
Sandika Gusti Prabu, ada apa gerangan Gusti Prabu memanggil hamba?
Dari mana saja kau, Balapati?
Hamba baru saja berkeliling istana.
Ada penyusup masuk.
Beruntung aku datang pada tepat waktu.
Kalau tidak, Prabu Siliwangi bisa curiga sama aku.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Prajurit yang dikirim belum kembali.
Apa perlu hamba mengirim prajurit susulan untuk menangkap penculik itu?